Kita ke informasi lain, fakta integritas yang ditandatangani calon Presiden Prabowo Subianto dengan Ijtima Ulama.
Salah satunya menyepakati pemulangan Rizik Syihab ke tanah air jika Prabowo menang Pilpres 2024.
PKS menilai wajar ada deal politik yang dibuat antara Rizik Syihab dan Prabowo Subianto.
Dari 17 poin fakta integritas terdapat kesepakatan bahwa jika Prabowo terpilih sebagai presiden,
Prabowo akan menjamin Rizik Syihab terbebas dari kasus hukum dan pulang ke tanah air.
Partai Keadilan Sejahtera sebagai pendukung koalisi Prabowo menilai deal politik itu sah dilakukan.
Mengingat Rizik adalah Ketua Dewan Pembina GNPF Ulama.
Namun PKS juga meminta GNPF Ulama yang menyelenggarakan ijtima agar membuktikan dukungannya terhadap Prabowo untuk memenangkan Pilpres 2019.
Menurut PKS, dukungan Ijtima Ulama tidak akan memecah belah umat Islam.
Mengingat kubu Jokowi didukung Ormas NU dan Prabowo didukung para ulama GNPF.
Bahwa kemudian di antaranya.
Ada poin itu, yaitu adalah hak daripada GNPF.
Yang memang di dalamnya ada Habib Rizieq yang merupakan ketua dewan pembinanya atau dewan penasehatnya.
Kemudian Pak Prabowo memenangkan dan kemudian beliau menjamin kepulangan.
Di situ kan disebutkan juga sebagai warga negara Indonesia.
Sebagai warga negara Indonesia, beliau masih warga negara Indonesia, tidak dicabut paspornya, tidak dicabut kewarganegaraannya.
Tidak dihukum oleh lembaga mana pun.
Jadi kalaupun nanti Pak Prabowo menang dan menerima beliau pulang ke Indonesia.
Warga negara Indonesia, dan bukan hanya beliau saja kan.
Yang disebutkan juga agar tidak menghadirkan persekusi dan maupun pedoliman kepada tokoh-tokoh.
Para ulama maupun yang lainnya, baik itu terkait dengan 411, 212, 313 maupun kasus-kasus yang lain.
Kata kuncinya adalah keinginan untuk menegakkan hukum seadil-adilnya dan jangan ada diskriminasi.
Koalisi pendukung pasangan Joko Widodo Maruf Amin tidak khawatir dengan dukungan Ijtima Ulama.
Kepada pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Koalisi pendukung Jokowi justru memperingatkan.
Tidak ada intervensi hukum dalam kasus Rizik Syihab.
Seperti yang tertuang dalam poin fakta integritas yang diteken Prabowo dengan Ijtima Ulama.
Dalam poin ke-16 Fakta Integritas Prabowo Subianto dan Ijtima Ulama disebutkan,
Jaminan kebebasan hukum terhadap para ulama termasuk Rizik Syihab.
Sekjen Partai Nasdem Johnny G. Plate dari Koalisi Jokowi menilai.
Dukungan Ijtima Ulama wajar sebagai kesepakatan politik dan bentuk kebebasan demokrasi.
Namun ia mengingatkan.
Kesepakatan tersebut tidak boleh mengintervensi proses hukum.
Ataupun memberi keistimewaan hukum pada pihak tertentu. Deal politik boleh-boleh saja ya, itu hal yang biasa, hal yang normal. Akan tetapi setiap deal politik pada saat melaksanakannya harus acuannya kepada hukum dan tata aturan yang berlaku. Dan dalam kaitan dengan hukum, ya, equality before the law, ya itu harus.
Menjadi panutan dan acuan.
Negara mempunyai kedudukan hukum yang sama dan mempunyai hak dan kewajiban hukum yang sama.
Dan tidak boleh ada intervensi oleh presiden sekalipun ya kepada proses hukum, kecuali yang berkaitan dengan hak-hak yang dihukum yang diberikan kepada presiden.
Tim kampanye nasional pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin menyikapi Ijtima Ulama Jilid 2.
Hasto Kristiyanto menilai bahwa timnya menghormati pertemuan tersebut karena merupakan bagian dari kebebasan berkumpul dan berpendapat.
Hasto juga menegaskan bahwa pasangan Joko Widodo, Kiai Ma'ruf Amin merupakan implementasi dari keinginan umat agar ulama ikut ambil bagian memimpin bangsa.
Ia menilai Jokowi bukan lagi sekedar dalam tataran opini dan wacana, namun langsung bekerja mengapresiasi ulama yang ikut memajukan bangsa. Sebaiknya pasti harus harus dilihat.
kami tetap berpikir
Kami tetap ya berpikir positif bahwa Ijtima Ulama itu yang penting adalah kehadiran sosok ulama itu sendiri yang oleh Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf ditempatkan pada tempat yang terhormat.
Sebagai sosok yang mampu mengayomi masyarakat Indonesia dan juga bergandengan tangan dengan seluruh tokoh-tokoh agama yang lain.
Dengan demikian ketika kampanye narasinya masih negatif, masih memecah belah bangsa, itu malah bagi kami tetap.
Tidak akan tergoda untuk melakukan hal yang negatif.
Kami percaya bahwa membangun Indonesia Raya harus disertai dengan gagasan yang positif, dengan semangat pengorbanan bagi bangsa dan negara.
Sebagaimana nanti akan kita peringati pada Hari Santri dan juga dengan semangat nasionalisme yang tinggi.